Sebagai pengganti rugi rumah yang kamu jual, rumah almarhum Bapak.
Aduh, nggak usah dibahas lagi atuh, Bu.
Aku akan selalu menjaga Meka.
Aku nggak rela kalau Meka tinggal sama Farah.
Karena Farah bukan orang baik.
Semoga di rumah itu Meka gak sedih lagi.
Meka gak salah.
Andai aja aku bisa bawa Meka pulang.
Tapi sayangnya aku udah gak punya hak apa-apa lagi terhadap Meka.
Nangis terus, Bu.
Belum tentu mereka mikirin ibu juga.
Ini semalaman nih Kohar udah berusaha nih, Bu.
Nyari rumah, Bu.
Dia, Bu.
Banyak banget, Bu.
Ibu tinggal pilih aja ya.
Gak usah khawatir, Bu.
Kan nanti yang bayar bapaknya si Meka.
Pasti rumahnya mahal-mahal ya.
Ibu gak mau dibeliin rumah sama siapa pun.
Ibu nggak mau dibilang ibu memanfaatkan keadaan.
Bu, Ibu tuh gimana sih, Bu?
Orang yang miskin mah di mana-mana pingin semuanya jadi kaya.
Ibu mah apa?
Ibu tetap aja dikontrakan, maunya miskin terus.
Ibu tuh selama ini merawat Meka dengan kasih sayang seperti orang tua sendiri.
Dan ibu gak mengharapkan apa-apa.
Kalaupun ada orang yang mau beliin ibu rumah, itu mestinya kamu.
Sebagai pengganti rugi rumah yang kamu jual, rumah almarhum bapak.
Aduh, nggak usah dibahas lagi atuh.
Lu gak liat gue bawa barang sebanyak ini?
Buat siapa nih?
Oma hari ini ulang tahun.
Gue mau bikin surprise buat dia.
yaudah kalau gitu nanti aku siapin semuanya ya
Padahal Om Aida bukan neneknya.
Tapi mereka masih aja berusaha membahagiakan Oma.
Ya, tapi gue gak boleh berubah sikap gue di depan mereka.
Gue gak mau mereka tahu kalau gue makin mikirin dia.

Aku bawain sarapan buat kamu.
Sebagai kakak yang baik, kewajiban aku tetap merhatiin adiknya.
Yang ulang tahun siapa?
Oh, neneknya Randy.
Oma lu ulang tahun.
Yaudah kalau gitu gue bantuin ya.
Pasti sekarang dia lagi sedih banget gara-gara kejadian semalam Tante Farah datang.
Aku harus bisa membuat mama senang lagi.
Kebetulan ada toko kue di depan.
Aku mampir beli kue aja ah.
Suasana hati mama bisa jadi lebih baik lagi.
Bapak, tolong berhenti di toko kue depan ya, Pak.
Kamu bisa bantuin aku nggak?
Mending bantuin gue guntingin kertas ini nih, gunting dekor.
Yang mana yang aku harus bantuin ya?
aku mau bantuin
Aku.
aku mau bantuin
aku mau bantuin
aku mau bantuin
aku mau bantuin
aku mau bantuin
aku mau bantuin
aku mau bantuin
Aku
Aku
aku mau bantuin
aku mau bantuin
aku mau bantuin
aku mau bantuin
Aku.
Di.
aku mau bantuin
Bu.
aku mau bantuin
aku mau bantuin
aku mau bantuin
aku mau bantuin
aku mau bantuin
aku mau bantuin
aku mau bantuin
aku mau bantuin
aku mau bantuin
Aku harus bantu.
Supaya Meka dan Dina kembali baikan.
Dina, mending kamu bantuin kita.
Kebetulan kita lagi kurang orang.
Nah, bener tuh.
Makin banyak orang makin bagus, biar cepat selesai.
Demi bisa deket sama Bimo, kali ini aku harus menahan diri di depan Meka.
Meka, sini bantuin.
Iya, iya.
Ini lu bantuin apa kek, lu gunting kertas, kelip balon, apa pun.